Saya Reza Helmi, Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Komisi Pemberantasan Korupsi dilaporkan melakukan operasi tangkap tangan terhadap hakim di lingkungan Mahkamah Agung.
Operasi senyap ini diduga berkaitan dengan kasus dugaan suap pengurusan perkara di Mahkamah Agung.
Operasi penangkapan itu dikonfirmasi Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron.
Dilansir dari cnnindonesia.com, operasi senyap ini diduga berkaitan dengan kasus dugaan suap pengurusan perkara di Mahkamah Agung.
Operasi penangkapan itu dikonfirmasi Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron.
Gufron mengatakan dalam peristiwa dalam operasi tersebut, tim KPK mengamankan beberapa orang di Jakarta dan sejumlah uang.
Gufron menuturkan pihaknya sedang melakukan pemeriksaan awal terhadap para pihak yang ditangkap tersebut.
Sebagai informasi, berdasarkan ketentuan KUHP,
KPK mempunyai waktu 1 kali 24 jam untuk menentukan status hukum para pihak yang ditangkap tersebut.